Sementara harga LPG non-subsidi dalam tabung ukuran 3 kg belum naik. Dampaknya kalau misalkan harga lebih jauh dari yang 3 kilo, otomatis bakal banyak yang pindah ke 3 kilo. Biasanya beli 3, kalau sekarang 1, mungkin itu juga belum tahu. Konsumen juga mengaku kaget dengan kenaikan harga LPG non-subsidi. Seorang pembeli LPG 5 kg menganggap kenaikan harga ini mendadak dan kurang sosialisasi.
Masyarakat berharap pemerintah melalui Pertamina kembali menurunkan harga LPG non-subsidi ini.
Apalagi harga bahan bakar non subsidi juga naik.
Deden Radian, Tasikmalaya, Jawa Barat.